Sementara itu dua anak Setya Novanto, Reza Herwindo dan Wina Michaela, hari ini kembali diperiksa KPK.
Keduanya diperiksa sebagai saksi kasus korupsi KTP elektronik.
Reza dan Duwina tiba di gedung KPK pukul 10 pagi. Keduanya diperiksa sebagai saksi untuk tersangka Anang Sugiana Sudiharjo.
Dalam sidang vonis Andi Narogong, nama Dwina Reza dan istri Setya Novanto Desti sempat disebut majelis hakim.
Ketiganya disebut memiliki bagian saham di PT Murakabi Sejahtera yang mengikuti konsorsium proyek KTP elektronik.
Dan hari ini KPK juga memeriksa Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly dalam penyidikan kasus korupsi proyek pengadaan KTP elektronik.
Menurut juru bicara KPK Febri Diansyah kepada cnnindonesia.com, Yasonna juga diperiksa sebagai saksi untuk tersangka Direktur Utama PT Quadra Solution Anang Sugiana.
Sudiharjo. Nama Yasonna kembali mencuat usai sidang perdana mantan Ketua DPR Setya Novanto. Tim kuasa hukum Setya mempertanyakan hilangnya nama Yasonna, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo, dan Gubernur Sulawesi Utara Olly Dondokambey dalam surat dakwaan.
Dalam surat dakwaan Irman dan Sugiharto, nama-nama tersebut tertera sebagai pihak yang diduga menerima aliran dana proyek KTP elektronik.
Bang yuk.